Aku sudah tidak kuat lagi.
Aku sudah mengikhlaskan semua.
Aku mohon sampaikan salamku kepada Rai Kian Santang.
Semuanya. Mintakan maafku kepada Ayahanda Prabu.
Suatu saat nanti, aku akan menghadapimu lagi.
Aing naon?
Ini baru jurus pertama.
Kamu sudah.
Aku sudah berada di sini.
Aku tidak jatuh dengan jurusmu. Nipu.
Dengan ilmu malih warna.
Dua kali dia menggunakan jurus yang sama.
Kesempatan besar bagiku.
Kau
Aku
Aku
Aku
Aku.
Bertahan.
Rai.
Aku yakin.
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
Raka.
Aku sudah.
aku sudah berhenti
Kuatkan.
aku sudah berhenti
Astagfirullahaladzim.
Aku sudah.
Mengikhlaskan.
aku sudah berhenti
Semua.
Aku mohon.
Salam.
aku sudah berhenti
Aku sudah tidak.
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
Astagfirullahaladzim.
Aku sudah mengikhlaskan semua.
Aku mohon sampaikan salamku kepada Rai Kian.
Mintakan maafku kepada Ayahanda Prabu.
Sampaikan pada Ayahanda.
Aku akan menyusul ibunda.
Astagfirullahaladzim.
Jangan buang energimu, Rai.
Tataplah mataku, Rai.
Kau pasti akan kuat, Rai.
Jangan tinggalkan rakamu ini, Rai.
Rakamu ini akan berbuat sesuatu untuk menyelamatkan dirimu, Rai.
Kau akan baik-baik saja.
Ingatlah perkataanku ini, Rai.
Sampai saat ini.
Raka yang baik bagiku.
Senang bangga memilikimu.
Kau pasti akan sembuh.
Kamu membuatku penasaran.
Karena aku sangat mencintaimu.
Kita bertemu di sini. Jika kemarin kau bisa lolos dari sergapan kita.
Namun sekarang belum tentu keberuntungan akan memihak padamu.
Tunggu dulu, Kedasi.
Bukankah sebelumnya kita tidak memiliki permusuhan?
Seharusnya kau mencari perempuan bercadar yang ingin membunuh gurumu, bukan?
Bagaimana bisa perempuan ini tahu masalah itu?
Apa kau tahu dia lari ke mana?
Tentu saja aku tahu ke mana dia pergi.
Berlari ke arah situ.
Kau hendak menipu kami, bukan?
Aku tidak berniat untuk membohongimu.
Aku benar-benar menyaksikan dengan kepalaku sendiri.
Dia berlari ke arah situ.
Kenapa tanda lahir di tanganku?
Dia memiliki tanda lahir di lengan kanannya.
Berbentuk bulan sabit.
Kau
dia sudah berhasil
Nimas Rara Santang.
apa yang terjadi dengan ini masalah raksasaan raden
Raden.